Kamu kabarin ke saya ya. Iya. Tapi aku bingung deh nyarinya ke mana ya? Soalnya kan Jakarta ini luas, susah loh Mas nyarinya.
Cari ke sana aja. Ah, ya udah kalau gitu aku cari ke sana.
Cariin ibu aku ya, Om. Soalnya aku masih sayang sama ibu. Aku nggak mau jauh-jauh dari ibu. Ya sayang, kamu gak usah khawatir.
Khawatir ya. Om janji, Om akan cari ibu kamu sampai ketemu. Ya. Sebentar ya.
Kita pulang. Aku nggak mau dibawa keluar Jakarta.
Aku sama Bagus harus tetap di Jakarta. Sampai aku ketemu sama ibu. Pokoknya aku dan Bagus harus bisa.
Dari Om Jaka. Pak, Bagus sudah selesai cuci darahnya.
Tapi dia masih tidur. Biar dia istirahat dulu ya, Pak. Karena badannya masih lemes. Permisi.
Ini boleh langsung dibawa pulang kan, Sus? Bisa, Pak, tapi Bapak harus ngurus administrasinya dulu. Iya, oke. Bisa, Pak.
Kondisi adik kamu. Tunggu di sini. Jangan.
Berani untuk kabur. Makasih ya.
Sialan si Bagus ngabisin duit gua dong nih. Tapi mau gimana lagi?
Daripada tuh anak meninggal, gue yang disangkain pembunuh. Paling nggak gue
Puas sih. Gua nggak sabar ngeliat muka Murti pas tahu anaknya udah gue buang. Misi. Ya. Saya mau bayar. Ya. Uangnya, Pak? Kenapa?
Kok dompetku nggak ada sih? Ah, di kamar. Sebentar ya, nanti saya balik lagi ya. Iya, Pak. Pak, mau ke mana? Bayar dulu administrasinya, Pak. Diselesaikan dulu. Iya, bentar ya, Sus.
Saya mau cari anak-anak yang ada di sini dulu.
Ibu di mana, Bu?
Jangan tinggalin. Ibu. Ibu di mana sih, Ibu? Ibu jangan tinggalin aku, Bu. Ibu. Ibu. Ibu di mana, Bu? Ibu. Kenapa Ibu tinggalin aku?
Loli pasti seneng banget nih aku beliin ini.
Dulu kan dia paling suka nasi uduk pakai telur dadar.
Ibu mana yang mau anak laki satu-satunya menikahi janda miskin punya anak empat seperti kamu?
Saya minta sama kamu ya, tinggalkan Gavin. Jangan rusak masa depan anak saya.
Aku harus benar-benar menghilang dari kehidupannya Mas Gavin.
Kasian dia kalau dapat banyak masalah gara-gara aku.
Murti, kamu di mana? Angkat teleponnya, penting.
Enggak, aku nggak boleh ngerepotin Mas Gavin lagi.
Hah? Kok Murti ada di sini sih?
Murti ke mana sih? Padahal aku tuh mau ngasih tahu sama dia.
Kalau Loli ternyata udah meninggal.
Terus nyari ke mana lagi ya?
Ke mana?
Saya lagi nyari Murti.
Bukannya kemarin udah sama Mas Gavin?
Iya, tapi dia pergi dari kantor. Makanya sekarang saya lagi nyari.
Iya, tapi aku bingung deh nyarinya ke mana ya? Soalnya kan Jakarta ini luas, susah loh Mas nyarinya.
Yaudah, aku cari ke sana aja.
Ya udah kalau gitu aku cari ke sana.
Sampai jumpa.